Jadi saya mau langsung belajar aja.
Bikin konten nyanyi yang seru-seru sama masternya.
Biar makin happy di tengah pandemi.
Bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Ada diva tanah air, ada Titi DJ.
Hai Mbak Titi, selamat malam.
Seru banget langsung ya.
Baik sekali, semoga sehat-sehat juga ya.
Tapi boleh dong Dancing Queen dulu gimana?
Boleh dong Dancing Queen Challenge dulu.
Oh, yang kemarin.
Tapi cuma mau diluruskan, itu bukan saya yang challenge ya.
Jadi ada penyanyi dari luar.
Terus saya lihat ada postingannya Olivia Pardede sama Novia Bahmid.
Mereka adalah peserta-peserta.
Kompetisi menyanyi ya?
Terus kepancing gitu.
Jadi pengen juga ikutan.
Oh, nggak ada.
Ininya ya, narik-narik ke atasnya nggak ada ya?
Itu yang bikin saya salut tuh ya.
Mereka tuh penyanyi-penyanyi muda.
Nafasnya panjang-panjang.
Terus pada pakai whistle voice.
Naik naik ke atas.
Turun lagi akrobat.
Manuver sana, manuver sini.
Wah, luar biasa.
Emang semuanya keren banget.
Tapi aku mau tanya dulu nih.
PPKM darurat gini kesibukannya Mbak Titi ngapain aja?
Jalan dari kamar ke dapur.
Dapur ke kamar, ke ruang tengah.
Yang penting gerak ya.
Yang penting gerak.
Jalan olahraga pagi gitu.
Konten kreatif nih, Mbak Titi.
Sebelum rame gara-gara Dancing Queen.
Mbak Titi kan juga bikin challenge di media sosial ya.
Ada Sang Dewi Challenge.
Gimana sih ceritanya?
Dewi waktu itu karena menjelang ulang tahun.
Tadinya kan sebelum ini pandemi naik lagi.
Tadinya pengen mengadakan sesuatu gitu.
Untuk ulang tahun ke-58.
Akhirnya ya udah bikin challenge.
Saya bikin choirnya di belakang.
Yang lainnya pada nyanyi gitu.
Di TikTok udah 1 juta views kalau nggak salah deh.
Jadi mau bikin lagi nggak nanti nextnya?
Mungkin tanpa harus ada seremonial apa gitu.
Dan kebetulan tahun ini adalah 20 tahun lagu Sang Dewi.
Tapi yang pasti.
Sekarang lagi ngerjain untuk bikin single baru lagi.
Kita balik lagi nih.
Tadi Mbak Titi juga ngomong kayaknya penyanyi-penyanyi sekarang tuh keren banget.
Nafasnya juga panjang-panjang.
Nah, mereka bisa nyanyiin Dancing Queen bahkan dalam satu tarikan nafas.
Bahkan bisa pakai backsound aslinya ya.
Aslinya apalagi backsound aslinya kan lebih lantang. Pokoknya.
Boleh dong Mbak Titi bagi-bagi tips.
Kuat. Anak.
Anak muda itu, penyanyi-penyanyi muda itu kuat.
Tapi Mbak Titi boleh dong mungkin bagi-bagi tips ke kita.
Gimana sih sebetulnya latihannya supaya nafas tuh bisa panjang?
Nyanyi pun jadi tetap teratur gitu.
Nggak fals, nggak miss nadanya.
Karena kan dalam nyanyi itu unsur utama yang paling penting adalah nafas.
Semakin banyak kita nafas kita semakin panjang.
Bukan hanya panjang tapi.
Nada-nada di ujung itu bisa dipertahankan dengan baik kalau nafas kita tuh panjang gitu. Kadang-kadang.
Kadang-kadang kita nyanyi kan, apalagi usia ya.
Tiba-tiba di ujung turun gitu.
Nggak fit gitu ya.
Itu yang harus dijaga.
Itu latihan pernafasan udah pasti.
Sampai sekarang walaupun di tengah pandemi juga jarang ada event event online ataupun offline gitu soal musik.
Masih latihan nggak sih sampai sekarang?
Cuman kemarin pas lagi challenge sempat yang ini sih nafasnya dilatih lagi, latih lagi.
Cuman sementara nggak ada apa-apa ya latihan juga terlupakan.
Biasanya dulu dulu latihan satu hari atau satu minggu berapa kali, Mbak Titi?
Tergantung ada event apa.
Kalau eventnya besar gitu bisa jauh-jauh hari sebelumnya kayak konser atau mau nyanyi berapa lagu gitu atau mau rekaman.
Nah, sekarang karena mau rekaman, mulai lagi nih.
Vocalizing, terus pemanasan suara gitu.
Karena kan pita suara itu kan otot kan.
Kalau nggak di warming up, kalau nggak dilatih, ya nggak akan bagus juga nanti hasilnya.
Oke, karena udah mancing mancing soal rekaman.
Aku pengen tahu nih, nextnya projectnya apa sih?
Single kah, album kah, apa yang bakal dibuat?
Mungkin EP atau mini album lah ya.
Ada kolaborasi nggak? Sama mungkin penyanyi-penyanyi muda?
Tapi masih belum bisa dikasih sekarang.
Ketahuan deh ya, ada kolaborasi nanti. Kita pasti nggak sabar sih nungguinnya ya.
Kalau soal kolaborasi dengan penyanyi muda.
Oh gitu, oke. Makin penasaran ya.
Juara deh bikin penasaran.
Puspa ya dong, bikin challenge dong, Puspa.
Berani ya, ditantang sama seorang diva.
Apa yang bikin, nanti aku yang ikut challenge-nya.
Oke, aku berarti sekarang mau tantang Mbak Titi.
Kan kalau Dancing Queen nyanyi, Sammy Ray minta kita buat ikutin ini ya.
Akrobatnya dia, improvisasi nada, riff and run dan segala macam.
Mungkin kita bisa pakai satu lagu Mbak Titi.
Saya suka banget sama lagu ini, lagu tahun 80-an kalau nggak salah ya.
Mari berkarya dalam puisi dan lagu.
Oke, boleh improvisasi.
Kalau One Bread mungkin bisa nggak? Saya yakin bisa sih.
Saya yang bikin gitu, Puspa yang bikin, nanti aku yang ngikutin.
Mbak Titi yang bikin.
Waduh, itu mesti di depan piano bikinnya.
Karena kan chordnya itu harus sesuai.
Kalau sekedar bikin-bikin asal-asalan, jangan.
Kalau enggak kita.
Tapi saya apa namanya menyesatkan namanya.
Oke, kalau enggak aku nyanyi dulu, improvisasi sedikit, nanti dilanjutin sama Mbak Titi, gimana?
Boleh ya? Padahal tadi udah nyanyi sebenarnya. Oke, kita ulang.
Mari berkarya dalam puisi dan lagu.
Musik dan tari. Lanjut.
Layar perak panggung gerak adalah tempat kita.
Insan dunia, oh, ekspresikan diri.
Jadi kangen langsung nonton Titi DJ. Abis itu pasti joget ya.
Aduh, kangen nonton Titi DJ secara live, nonton konsernya.
Lesmana. Kita.
Kita semua tunggu kolaborasinya, karya-karya terbaru Titi DJ.
Kita tunggu konten-konten serunya juga di media sosial.
Karena kalau nontonin konten konten Mbak Titi sejujurnya nambah imunitas.
Jadi happy gitu rasanya ngelihatnya.
Walaupun saya masih merasa kurang banyak membuat konten ya.
Tapi terima kasih.
Mudah-mudahan setelah ini saya akan terpancing untuk membuat konten.
Tapi yang pasti saya sama ada Hara.
Hara itu ada.
Krisdayanti, Melly Goeslaw, Rosa, Andien, dan Syahrini akan bikin satu single.
Oke, kita tunggu ya.
Jangan bikin orang penasaran pokoknya.
Oke, Mbak Titi, terima kasih banyak.
Puspa.
Sehat terus ya.